Aku yakin betul, Risa. Mobil kau pasti tidak jauh dari sini.
Terakhir aku mengemudikan mobil kau tuh. Iya.
suntik aku mulut
Sudah gue pulih. Yuk, duduk yuk sini yuk.
Duduk deket aku aja.
Enggak.
Pasti bergerak menuju Lampung.
Kalau begitu dia akan langsung pulang ke Jakarta.
Baiklah, terima kasih.
Sudah ada kabar dari Alim dan Alam.
Menurut Humbalang.
Terakhir kali dia melihat.
Jejak anak-anak itu di daerah Seluma.
Dan sekarang sudah tidak ada lagi.
Terus gimana dong, Bang?
Kita harus cari mereka ke mana?
Kita harus cari Kay ke mana?
Sudah, sekarang kamu tenang.
Kamu jangan berpikir yang aneh-aneh.
Nanti yang ada kita malah tidak bisa menemukannya.
Ini tuh semua gara-gara aku, Bang.
Gara-gara investasi bodong itu.
Gara-gara aku pergi dari rumah buru-buru.
Kay sekarang kelayapan gak jelas.
Ini juga salah saya.
Bukan sepenuhnya salah kamu kok.
Saya terlalu mengekang Kay.
Dan akhirnya jiwa muda Kay itu berontak.
Sekarang begini saja.
Kau pulanglah ke Jakarta bersama Kimau.
Saya akan menyusul.
Kalau ternyata nanti Kay kenapa-napa gimana?
Kalau Kay gak ketemu gimana, Bang?
enggak enggak udah udah sayang
Kay pasti akan ketemu.
Boleh pinjam handphonenya nggak, Pak?
siapa yang telepon
Gak tahu ada telepon.
Tolong jawab pertanyaan ayah, kamu di mana?
Terus bagaimana kabar Alina dan juga Putra Alam?
Kok ayah tahu kalau Kay pergi sama Alina dan sama Alam?
Kita semua lagi di bus.
Mau jalan pulang ke Jakarta.
Kau pergi lagi sama siapa?
Sama Risa dan Sakti ya.
Apa mereka baik-baik aja? Mereka tidak kenapa-napa kan?
Enggak kok ya, itu semua baik-baik aja.
Syukurlah kalau mereka baik-baik saja.
Sudahlah, Kay. Masalah itu nanti dibicarakan pas kamu sudah sampai di Jakarta.
Sekarang tolong dengarkan permintaan ayah.
Sesampainya kamu di Jakarta, tolong kamu jangan langsung pulang ke rumah.
Kamu menginaplah di tempatnya si Alina.
Loh, kenapa nggak di rumah Risa aja ya?
Jangan membantah, Kay. Masalah itu nanti dibahas lagi aja.
Iya, baik ya.
Ingat, kamu jangan pergi ke mana-mana sebelum ayah jemput sendiri.
Ya. Iya. Salam buat ibu ya, ya. Sekali lagi maafin Kay.
Jangan dulu. Kamu itu terlalu baik sama Kay.
Nanti Kay tidak menyadari kesalahan dia.
Kalau mereka sudah dalam perjalanan pulang ke Jakarta.
Ya, semoga Kay baik-baik aja ya.
Dan semoga Kay gak telat makan.
Sayang, kamu tetap harus ke Jakarta bersama Kimau.
Oh, abang mau ke mana lagi?
Saya harus berbicara dengan Ki Tunggal.
Karena gimana pun juga, saya telah menimbulkan masalah besar.
Saya telah membiarkan Rajo Langit masuk ke Kumayan.
Dan sekaligus akan membahas tentang anak-anak kita.
Saya pastikan Wiwit akan aman dalam pengawasanku.
Ya, makasih Kimau.
Ya udah abang tenang aja.
Biar Wiwit sama Ki Maung yang ngatur semuanya ya.
Dan salam untuk para datuk di Bukit Tunggal.
saya pamit dulu ya
Aku yakin betul, Risa. Mobil kau pasti tidak jauh dari sini.
Terakhir aku mengemudikan mobil kau tuh.
Sambil kau ingat-ingat, biar kita tidak buang waktu lagi.
Riz, kalaupun seandainya mobil lo masuk hutan, nggak bakal.
Jauh-jauh dari jalan raya ini kok. Tapi kalau waktu itu kita emang beneran digangguin sama makhluk halus gimana? Ya nggak mungkin lah, nggak masuk akal. Udahlah, kita cari aja dulu petunjuknya.
Iya, tapi kalian bantu ingat-ingat ya.
Di mana terakhir kita jalan.
Kita lewat tugu itu kan?
Kita sempet ngelewatin itu.
Ya sudah.
Kita telusuri aja jalannya.
Iya, semoga kita bisa ya.
Kalau memang mobil Risa tidak jauh dari tungku itu.
Berarti tidak lama lagi kita menemukan mobilnya.
Kalau gitu sekarang kita ke hutan.
Ntar kalau kita digangguin lagi sama makhluk halusnya gimana?
Jadi gak mungkin digangguin.
supaya dia lewat sana
kita saat ini pakai update of tahun

Apa saja yang ada di dalam benakmu?
Aku bisa saja menyerangmu.
Apa yang kamu lamunkan?
Apa yang kamu pikirkan?
Saya hanya memikirkan tentang anak dan juga istri saya.
Kenapa Ki Cahya bisa ada di sini?
Sangat kasihan padamu, Kumara.
Hidupmu sangat menderita.
Kamu seorang inyi.
Untuk membantu orang lain.
Kamu sudah berpisah.
Dengan orang tua.
Dan kehidupanmu di masa kecil.
Dan ketika dewasa.
Kamu juga harus.

Lepas dari orang-orang yang kamu cintai.
Demi.
Keselamatan mereka.
Itu pengorbanan yang sangat besar.
Keluar.
Aku.
Ada satu hal.
Yang ingin aku sampaikan.
Kebaikan.
Apa yang sebenarnya Ki Cahya ingin sampaikan?
Jangan membuka luka lama saya.
Biarlah itu hanya menjadi kenangan.

Juga hanya saya saja yang mengingatnya.
Kau tahu Gumara?
takdir yang kamu impikan
Takdir yang kamu impikan.
Belum tentu sesuai dengan impianmu.
belum tentu sesuai dengan impianmu
kamu tidak bisa mengelak
Kamu tidak bisa mengelak.
kamu tidak bisa mengelak
Kamu tidak bisa melawan takdir.
kamu tidak bisa melawan takdir
Sekar Kemuning putrimu.
Harus kamu jaga sepenuh jiwa.
Sebab Sekar pemegang kunci.
Generasi para insan.
Aku.
Dan hanya Sekar.
Yang bisa membuka masa lalu.

Masa depanmu.
Dan aku ingin.
Kamu tidak lagi kehilangan.
Orang-orang yang kamu cintai.
orang orang yang kami cintai
Untuk kedua kalinya.
Ki Cahya.
Jangan pergi.
Apa maksudnya tadi?
Dilibatkan dengan hal seperti ini.